Pemerintah telah memberikan kelonggaran bagi masyarakat yang akan bepergian di masa pandemi.
Pembatasan perjalanan ini berlaku untuk kebutuhan khusus serta darurat dan bukan untuk keperluan mudik.
Berbagai persyaratan pun harus dipenuhi.
Salah satunya adalah melengkapi diri dengan surat keterangan bepergian yang diketahui oleh lurah atau kepala desa.
Bagi mereka yang tidak mewakili lembaga pemerintah atau swasta.
Di Kelurahan Mampang Prapatan, Jakarta Selatan,
Warga yang akan bepergian hanya memerlukan surat pengantar dari RT dan RW.
Serta surat keterangan alasan bepergian.
Selama pemberlakuan pembatasan ini pun, baru ada satu orang yang mengurus surat keterangan ini.
Untuk persyaratan bakunya yang pasti pengantar RT RW.
Yang kedua, surat keterangan dari yang bersangkutan.
Dia mau mudiknya dalam rangka apa?
Itu yang diaturkan kan ada anggota keluarga yang sakit.
Ada anggota keluarganya meninggal.
Sepanjang dua hal itu tidak ada, tidak dilampirkan, mungkin kita nggak bisa melakukan pelayanan.
Lain halnya dengan Kelurahan Kampung Melayu.
Meski belum ada warganya yang mengurus surat keterangan bepergian,
Salah satu kelurahan terpadat di Jakarta Timur ini.
Mengharuskan warga yang ingin bepergian untuk melengkapi diri dengan surat keterangan negatif COVID-19.
Dari fasilitas kesehatan.
Paling enggak ada pengantar dari RT RW untuk pelayanan.
Kelurahan ya standarnya, ada pengaturan di RT RW.
Terus yang kedua ada pernyataan dari yang bersangkutan.
Tidak adanya arahan baku terkait format dan persyaratan penerbitan surat keterangan bepergian ini.
Membuat setiap kelurahan bisa mengeluarkan persyaratan yang berbeda.
Jika tak ketat diawasi, maka kondisi ini bisa dimanfaatkan oknum tertentu untuk mengakali larangan mudik. Miladia Rahma, Hadi Ahdiana, Jakarta.